Perusahaan listrik negara memastikan kesiapan penyaluran program bantuan keringanan biaya listrik pelanggan rumah tangga.
Dan kategori bisnis industri berdaya 450 dan 900 volt ampere bersubsidi.
Perpanjangan program subsidi listrik tersebut bakal mulai dinikmati pelanggan penerima subsidi.
Mulai 7 Januari 2021 hingga Maret 2022.
Direktur Niaga dan Manajemen Pelanggan PLN Bob Saril menjelaskan.
Pihaknya siap melanjutkan penyaluran stimulus listrik untuk 32 juta pelanggan rumah tangga.
Daya 450 dan 900 bersubsidi, serta 459 ribu pelanggan bisnis dan industri dengan daya 450 volt ampere.
Untuk mendapatkan token dan diskon tarif tersebut, masyarakat harus mendaftar.
Dan memasukkan ID pelanggan melalui aplikasi PLN Mobile.
Stimulus listrik ini nantinya akan berlaku untuk pelanggan pasca bayar.
Perhitungan rekening.
Januari Maret 2021.
Sementara itu, untuk pelanggan prabayar berlaku saat pembelian token listrik Januari sampai Maret.